Yang bagus, Pak. Biar Catherine juga bisa melihat keluar kan.
Kalau ada pemandangan asri, pasti lebih bagus.
Ya, ada apa, Pak?
Gini, Sus. Saya mau ngajak Catherine untuk jalan-jalan di sekitar taman rumah sakit ini.
Sebentar ya, saya konsultasikan dulu ke dokter.
Ya, terima kasih ya.
Nino itu lagi marah.
Ya Allah, aku gak sanggup ngebayanginnya.
Karena biar bagaimanapun Elsa itu anak aku.
Aku balik lagi ke rumah Nino.
Atau nggak usah ya?
Sekarang kamu jawab.
Kamu pilih aku yang cari tahu sendiri apa yang kamu sembunyikan.
Atau sekarang juga kamu jujur sama aku.
Apa sih yang sebenarnya kamu takutin?
Apa yang kamu sembunyikan dari aku, Elsa?
Gak ada yang aku sembunyiin dari kamu, Noh.
Tapi emang kayaknya aku tuh jahat banget ya di mata kamu.
Kamu selalu nuduh aku nyembunyi sesuatu. Sesuatu inilah, sesuatu itulah. Tanpa mikirin perasaan aku, No.
Jangan pernah lupa, Elsa. Kamu sadar nggak apa yang kamu omongin?
Kebohongan itu makanan kamu.
Dan ini bukan kali pertama, Elsa.
Pahamin perasaan aku, Noh.
Apa aku baik-baik aja setelah aku keluar dari penjara?
Padahal selama ini aku udah berusaha ya.
Untuk jujur sama kamu.
Aku gak nyembunyiin apa-apa dari kamu, Noh.
Dan soal surat itu, ya.
Aku cuma takut.
Kamu marah kayak begini aku takut, No.
Kalau kamu takut.
Artinya kamu menutupi sesuatu, kamu bohong.
Tapi aku gak bohong, No. No.
Kamu jaga sikap kamu dong ke istri kamu.
Selama aku belum menemukan apa itu.
Aku akan ikutin permainan kamu.
Kamu kalau mau ke kantor polisi biar aku yang nemenin kamu.
Kalau harus jujur, aku sebenarnya malas ke kantor polisi.
Ya udah, nggak usah datang aja sekalian.
Tapi bagi pihak kepolisian setiap pemangkiran.
Lama-lama mereka akan berpikir ada sesuatu juga.
Aku nggak mau kalau seandainya mereka.
Nyimpulin sesuatu yang negatif.
Besok aku datang.
Semua ini harus clear besok.
Kedatangan aku kantor polisi bisa menarik laporannya Elsa.
Bila perlu aku akan minta Elsa untuk menariknya.
Tante biar pulang sama aku sama Angga aja ya, kita anterin.
Daripada naik taksi tante repot, sekalian aja nggak apa-apa.
Gak usah Mas Angga, Mbak Mici.
Biar aja tante bisa aku pulang sendiri, udah pesen juga taksi online.
Lagian kalian juga harus segera istirahat loh.
Beneran gak apa-apa?
Ya udah, hati-hati tante ya.
Udah deket atau belum?
Iya, sebentar lagi kayaknya, Mbak.
Oh iya, tolong doakan Mbak Catherine ya di setiap hembusan nafas kalian.
Biar gimana Tante udah menganggap Catherine itu sebagai anak sendiri.
Pasti, Tante. Udah sampai ya?
Ya, saya sih berharap mudah-mudahan adik saya sama anak tante bisa berjodoh sampai ke pelaminan.
Tante juga begitu harapannya.
Ya kalau gitu mari ya.
Kasian jadi repot naik taksi.
Ya, aku tuh sekarang tuh kayak bener-bener bersyukur banget.
Tante Mayang tuh banyak berubah.
Ya bisa dibilang Catherine itu jadi orang yang paling beruntung.
Tante Mayang sekarang bisa peduli sama dia, sayang sama dia.
Ya, calon ibu mertua yang paling baik lah menurut aku.
Ya walaupun Catherine sama Randy itu batal menikah karena Tante Mayang itu keras kepala.
Tapi kalau Allah sudah mentakdirkan mereka untuk bersama, ya insya Allah mereka bisa bersama.
Walaupun dengan cara yang tak terduga.
Tapi kalau bicara mengenai takdir sayangnya, sama seperti kita.

Bisa kenal sama Naila, dekat sama Naila. Kamu ingat sih awalnya gimana?
Yang pertama hati kita tuh ragu, terus tiba-tiba kita bisa sayang sama Naila.
Semuanya berubah begitu drastis.
Yang di atas bisa membolak-balikan hati kita dan perasaan kita.
Mungkin itu yang terbaik.
Kita nggak ada yang tahu. Rahasia bebas. Udah pulang ya, udah gerimis nih.
Terima kasih.
udah pulang ya udah grilis
Ya.
Ya Allah, Mas.
Apa kamu dari tadi di situ nungguin aku tidur?
Aku gak tahu, Mas.
Apa aku bisa membalas semua kebaikanmu nantinya?
Alhamdulillah, Catherine, kamu udah bangun.
Pak Randy udah nungguin loh dari tadi.
Kayaknya udah gak sabar pengen ketemu terus lihat kamu banget.
Oh ya, Kat.
Gimana kalau hari ini kita jalan-jalan di sekitar taman rumah sakit?
Ya biar kamu gak bosan juga.
Saya coba tanya dokter dulu ya, boleh apa enggaknya.
Yang bagus, Pak. Biar Catherine juga bisa ngeliat keluar kan.
Refreshment juga buat Catherine.
Kalau ada pemandangan asri, pasti lebih bagus.
Ya, ada apa, Pak?
Saya mau ngajak Catherine untuk jalan-jalan di sekitar taman rumah sakit ini.
Sebentar ya, saya konsultasikan dulu ke dokter.
Ya, terima kasih ya.
Ya, kalau menurut saya sih bisa.
Karena pasien juga kan butuh udara yang lebih segar, Pak.
Saya sudah tanyakan ke dokter.
Katanya bagus untuk melatih posisi duduk.
Dan menurut dokter, selang oksigennya sudah bisa dilepas, Pak.
Oke.
Oke, siap.
terima kasih pak
Saatnya kita menghirup udara segar untuk sirkulasi paru-paru kamu.
Saya siapkan dulu ya, Pak. Ya, silakan.
If you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you
Tuh mama tuh.
Lagi main Rubik dia.
Aduh, seru banget.
Pinter banget ya.
Kamu temenin ya adik kamu.
Ya, temenin ya.
Tapi tunggu mama mandi dulu ya.
Temenin ya Rena ya.
Eh, cerita dong sama mama, tadi ada apa di sekolah?
Siapa yang datang ke sekolah?
Ma, tadi opa ke sekolah aku.
Eh, itu tuh kejar, kejar, sayang, kejar, kejar.
Iya, jadi tadi Pak Surya datang ke sekolah Rena karena kan mau nemuin, tau dari kamu ya, sekolahnya Rena ya.
Tapi Bu Sarah nggak ikut karena katanya Bu Sarah mau nemuin Elsa.
Apa setelah aku telepon sama mama, mama langsung minta ketemuan sama.